Pesta pemilihan kepala daerah digelar.
Mengulas perkembangan terkini dari lokasi pemungutan suara.
Bekerja sama dengan Lingkaran Survei Indonesia, SMRC, serta Polmark.
Ikuti penghitungan cepat dan akurat dari hasil pemilihan suara.
Ikuti program spesial Pilkada 2000.
Hasil penghitungan cepat Rabu 15 Februari jam 12.30 siang.